Semoga aja lo di dalam hutan sana.
Gak digangguin sama setan.
Aku masih bismillah aja.
Jangan kelamaan lihat petanya.
Emang tuh peta kurang jelas?
Jangan gangguin sepupu aku, lepasin dia.
Sebentar dong, Odi.
Ngapain sih takut sama hantu?
Kan ada Tuhan yang jagain kita.
Sana ambil Odi, cepetan ambil.
Udahlah, gua aja yang masuk.
Yang bikin helikopternya masuk ke sana.
Biar gue yang tanggung.
Berani juga ya.
Odi. Aku Odi.
Alah, parah banget sih Lodi. Sama kucing aja kabur. Alah, buktinya lu lari juga kan? Siapa
Bilang. Eh, kalian semua tau gak sih cerita rumah nomor 13 tadi? Belum. Rumornya, rumah itu serem.
Serem gimana? Serem banget apa ya? Ada setannya ya? Emang setannya apa sih? Kuntilanak, genderuwo, sundel bolong. Loh, udah deh.
Mendingan sekarang lo cerita aja, ceritain dong, penasaran nih. Iya. Tapi gue janji, kalau kalian dengar cerita ini, kalian gak
Bakalan berani keluar rumah selama seminggu.
Emang seremnya gimana sih? Ayo dong ceritain dong, penasaran nih. Kan kita berani. Benar. Iya bener.
bener bener ceritanya di sini gimana

Ke mana nih? Kok malah ke

ada apa lagi
Udah siap belum denger ceritanya? Kenapa kamu takut? Emang.
Pas ini tempatnya Haikal.
Selama ada kamu, Mak, aku nggak bakalan takut.
Udah.
Jadi nggak denger ceritanya?
Pada asik sendiri.
Ya maulah, kan kita penasaran.
Tapi janji ya, kalau kalian denger cerita ini,
Kalian gak boleh kabur.
Aku nggak tanggung jawab.
Kalau kalian nanti nggak bisa tidur gara-gara dengar cerita rumah nomor.
Ini ada Andini.
Nah, Andini itu mau nginep di sini.
Soalnya Tante Rosa sama Om Bambang kan lagi ke Singapura.
Lagi berobat mereka.
Pas kan si Andini jadi nemenin kamu waktu kamu lagi liburan.
Berarti kita nggak jadi ke Bali cuma gara-gara dia.
Ya udah deh, serah.
Mila, kamu jangan judes gitu dong sama saudara sepupu sendiri.
Jangan dimasukin ke hati.
Iya Tante, nggak apa-apa kok.
Hai Mil, kamar kamu bagus juga ya.
Kayaknya tuh ya, kita nggak bisa tidur satu ranjang.
Soalnya gue gak biasa tidur sama orang lain.
Oh ya, lo bisa tidur di sofa gue dan naruh barang lo di sebelahnya.
Oh iya, nggak apa-apa, santai aja kali.
So asik banget.
Emil, kamu suka musik K-pop gak?
Nih, di HP aku banyak tuh musik K-pop.
Kamu mau nggak aku downloadin?
Gue gak suka tuh sama musik K-pop.
Gue tuh sukanya sama musik rock.
Kayak Metallica, terus Megadeth.
Lo gak bakal ngerti.
Nih ya, gue suka sama yang hal-hal yang memacu adrenalin.
Liburan kemarin aku ke Bali bungee jumping.
Tingginya itu bungee jumping.
Emang masih musim ya?
Gue tuh ya.
Sekarang lagi hobi.
Datengin tempat-tempat angker.
Wah, kayaknya seru tuh.
Mending lo gak usah ikut deh.
Daripada ntar pipis di celana.
Eh, Mil, gak ada salahnya kan aku untuk coba.
Ini uji nyali beneran, bukan uji nyali acara di TV.
Sholat subuh ya?
Sholat subuh apaan sih? Katanya mau uji nyali.
Emang sekarang jam berapa?
Jam 12 kurang 15 gitu deh.
Hah? Uji nyali malam-malam.
Kalau pagi sarapan.
Harusnya kita bilang dulu nih ke Tante Diah.
Kalau kita mau pergi kayak gini.
Alah, bilang aja kalau lo tuh takut.
Mending lo balik deh.
Enggak kok, enggak takut.
Ya udah.
Apa?
Ini? Peta.
Gue tungguin lo 30 menit dari sekarang di sini.
Ya semoga aja lo di dalam hutan sana gak digangguin sama setan.
Aku masih bismillah aja.
Jangan kelamaan lihat petanya.
Emang tuh peta kurang jelas?
Jangan gangguin sepupu aku, lepasin dia.
Kalian jangan ganggu sepupu aku.
Tungguin. Jangan ganggu sepupu aku. Tolong.
Dah, jangan kelamaan kenalannya.
Jadi tadi sore lo nelpon gue cuma mau ngomongin buat ngerjain sepupu lo doang?
Tuh anak sok asik banget sih.
Wih, kalungnya keren tuh.
Ini jalannya ke mana sih?
Lebih dari 30 menit kali. Cak, taruh mana? Udah taruh di bawah aja. Tapi kan sewanya belum lunas. Biarin. Ah, yaudah. Kita susul aja.
Mendingan susul. Dia yang uji nyali, ngapain kita yang harus nyusul? Loh, kenapa? Lo takut ya? Mil, waktu
Lo ngasih peta ke sepupu lo, itu ngelewatin jalur rumah nomor 13 ya? Ya ampun Mil, itu rumah kan serem.
Banget, Mil. Lu gak khawatir, Bel? Keterlaluan lu. Ngerjain sepupu lu sampai kayak gitu. Please deh, kita
Udah sepakat tentang ini di telepon tadi sore. Lagian tuh anak, so berani banget sih. Oke, kita tunggu.
Sumurnya di mana sih?
Aku pengen cepet-cepet subuh nih.
15 menit lagi. Yaudah dah, kita cari aja tuh anak. Daripada ntar urusan ribet, panjang bakalan sama nyokap gua.
Udah tempatnya angker, serem begini, sepi lagi. Coba aja ya kalau gue tahu, gue tuh udah persiapan, gue.
Bawa coklat, gua bawa permen.

Masih jauh nggak sih sumur tua itu? Tahu.
Tapi menurut peta ini jalan yang bener kok.
Alhamdulillah, akhirnya ketemu juga sama sumur ini.